Ketua KPU Provinsi ya.
Berharap teman-teman partai.
Untuk bisa menjaga marwah institusi ini.
Yang justru mencederai.
Masyarakat Sumatera Selatan.
Apalagi masyarakat Sumatera Selatan.
Di bawah garis kemiskinan.